Anda bergabung di liputan khusus CNN Go Mudik bersama saya, Amelia Yahya.
Memasuki perayaan hari kedua Lebaran, biasanya warga memanfaatkan untuk bersilaturahmi ke rumah keluarga.
Dan kita terhubung dengan produser lapangan Desi Aritonang di Bandung, Jawa Barat.
Desi, bagaimana situasi lalu lintas di Bandung hari ini?
Iya, Amelia, di hari kedua Hari Raya Idul Fitri, banyak masyarakat yang tidak mau hanya berdiam diri di rumah.
Mereka lebih mencari tempat-tempat wisata, mengajak bersama sanak saudara dan keluarga besar.
Dan pantauan kami di hari kedua Lebaran ini akan terjadi kepadatan di beberapa jalan atau di ruas tol gerbang keluar tol.
Seperti di Jalan Paster, gerbang tol Paster.
Pada Lebaran 2015 yang lalu terjadi kepadatan kendaraan yang ingin masuk ke Kota Bandung sepanjang 20 km antriannya.
Sehingga bagi Anda yang ingin berlibur di Bandung pada hari ini, Anda bisa memilih alternatif gerbang tol lainnya.
Seperti Muhammad Toha, Pasir Koja, kemudian ada juga Buah Batu dan Kopo.
Di mana di tempat saya sekarang ini adalah di gerbang tol Buah Batu.
Anda sekitar 3 km dari gerbang.
Tol ini bisa mengunjungi salah satu wisata favorit, yakni kawasan wisata di Jalan Gatot Subroto, yaitu Trans Studio Bandung dan Trans Studio Mall.
Dan kedua tempat ini bisa menjadi salah satu alternatif bagi Anda yang ingin berrekreasi di hari kedua Lebaran, Amelia.
Desi, jalan atau lokasi mana saja yang diprediksi akan menjadi titik kemacetan di sana?
Ya, memang kepadatan yang kami pantau yang bisa berpotensi hingga ke kemacetan parah akan terjadi di beberapa ruas.
Seperti di Jalan Jundunan, yaitu kawasan Paster.
Kemudian ada juga Jalan Merdeka dan juga Jalan Asia Afrika dan Jalan Bancai, di mana di situ terdapat alun-alun Kota Bandung.
Dan tanya itu Jalan Haji Juanda yang mengarah ke Dago terpantau nantinya diprediksi akan terjadi kemacetan.
Karena memang kita ketahui di sana banyak terdapat hotel, kemudian tempat kuliner, hingga factory outlet dan pusat oleh-oleh yang biasa.
Dan selalu menjadi tradisi untuk dikunjungi oleh para
pendatang dari luar Kota Bandung.
Tak hanya itu, yang perlu diwaspadai juga adalah kawasan Bandung Utara.
Di mana di sana ada terjadi titik kepadatan seperti di Jalan Sukasari, Jalan Sarijadi, Setiabudi, serta Cidadap.
Yang nantinya akan mengarah ke daerah Lembang. Amelia.
Desi, terima kasih sekali atas laporannya. Selamat bertugas kembali.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik CNN.
Jika Anda ingin mengetahui informasi seputar mudik, unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Amelia Yahya, saksikan World Now sesaat lagi.